Alat rapid test Riga COVID-19 merupakan inovasi yang digagas Konsorsium Riset dan Teknologi.
Terdiri dari peneliti Universitas Gadjah Mada, Universitas Airlangga, dan PT Hepatika Mataram.
Berbeda dengan alat rapid test import, pengembangan Riga COVID-19 menggunakan teknik imunokromatografi.
Penelitian dilakukan berdasarkan virus yang telah bertransmisi di Indonesia.
Ini sudah dilakukan uji validasi skala lab dengan hasil nilai sensitivitas untuk IgM-nya 96,8%.
Kemudian untuk IgG-nya 74% melalui pengujian pada 40 serum pasien yang positif dari Balitbangkes.
Menteri Riset dan Teknologi, Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional, Bambang Brojonegoro.
juga mengklaim riga covid sembilan belas
Riga COVID-19 lebih praktis dan mudah digunakan.
Jadi sekarang saya akan mencoba alat rapid test hasil karya dalam negeri yang diberi nama Riga COVID-19.
Dan setelah melakukan pengetesan, kita harus menunggu selama kurang lebih 15 sampai dengan 25 menit untuk mengetahui hasilnya.
Dan alat rapid test buatan dalam negeri ini diklaim memiliki tingkat
Sensitivitas 80% atau di atas 80% dan harganya juga lebih murah, yaitu 75.000 dibandingkan dengan harga rapid test impor.
Meski telah siap dipasarkan, alat rapid test buatan lokal ini masih perlu melalui uji validasi dan akurasi dari Balitbangkes Kementerian Kesehatan.
Saat ini pun sedang dalam proses terus.
Seperti yang disampaikan Pak Menko, untuk perbaikan-perbaikan, meningkatkan akurasi, sensitivitas.
Ditargetkan pada bulan Juli 2020 ada 200 ribu kit Riga COVID-19 yang bisa diproduksi.
Dan pada bulan Agustus ditargetkan bertambah menjadi 400.000 kit.
Satrio Adi, Softan Herdiagama, Jakarta.